Lagi dua kali lipat nih dari kemarin. Wih, segitu, Pak. Bu. Nih buat Ibu lumayan buat jajan. Ambil, Bu. Ibu nggak mau. Gak usah munafik, Bu. Ambil aja. Sampai kapan kalian mau cari uang dengan cara haram kayak begini? Ibu! Kenapa? Jangan kamu
Pikir ibu bangga dengan uang kamu? Enggak. Diam, Bu! Ibu udah nggak mau diam lagi.
Ya Allah, kenapa mantu dan anak saya menjual ayam tiren?
Padahal itu sangat membahayakan orang lain.
Besok-besok beli di sini lagi dong ya.
Iya pasti, besok saya ke sini lagi.
Oh iya, Po, lain kali kalau mau beli banyakan,
Biar aku aja yang nganterin ke rumah Empok.
Mpok nggak usah repot-repot ke sini ya, Pok ya.
Tadi saya juga mikirnya gitu, biar menghemat waktu saya juga.
Besok-besok beli yang banyakan lagi ya, Pok ya.
Ya udah kalau gitu saya pamit ya.
Pak, Bu, jadi Empok Ica beli ayamnya di Bapak Ibu.
Jadi aku sama teman aku makan ayam tireng dong.
Jangan berisik, kedengeran orang lagi.
Tapi aku nggak mau teman-teman aku sakit. Ntar aku kasih tahu teman-teman aku.
Ikut ibu masuk. Masuk!
Aku nggak mau, Bu.
Cabutin tuh bulu-bulu ayam.
Dan Ibu masukin ayamnya ke air formalin.
Banyak bener. Sih bukan.
Dari kemarin.
Lumayan buat jajan. Ambil, Bu.
Mau cari.
Jangan kamu pikir ibu bangga dengan uang kamu. Enggak.
Ibu udah nggak mau diam lagi.
Karena kalian sudah berbuat dosa dengan menjual ayam tiren.
Dan kalian sudah memberi penyakit sama orang-orang yang beli ayam kalian.
Lepasin Ibu Wati.
Kita kurung aja di gudang.
Ibu, jangan nyakitin nenek. Nenek belum makan seharian.
Nenek kamu akan tetap di sini.
Kamu tolong ambilin makan buat ibu.
Ada ayam tuh di meja makan.
Ibu nggak mau makan barang haram itu.
Ibu pikir aku tuh masak ayam tiren?
Ayam tiren itu cuma buat dijual doang.
Ibu pikir aku mau gitu makan ayam tiren? Iya.
Biarin aja nenek kelaparan.
Kamu masuk kamar.
jangan jangan maaf
Masuk, ibu bilang masuk. Sini.
Jamilah, saya mau ngambil pesanan ayam saya.
Kalau gini terus, pelanggan-pelanggan gua bisa lari ke ayamnya Haji Imron nih.
Alhamdulillah ya, Pak.
Iya Bu, makanya kita harus meningkatkan kualitas ayam-ayam kita, Bu.
Saya jadi males ah beli ayam kalau kayak begini.
Juga saya juga males. Oh.
Bu Wati kan pedagang ayam.
Sekarang banyak yang jual ayam tiren di pasar, itu beneran gak sih, Bu?
Makanya saya jadi kena imbasnya deh.
Ya memang benar adanya sih.
Siapa yang jual ayam

Keterlaluan emang orang itu ya.
Ya udah, permisi ya Bu Ati.
Semua pasti gara-gara ibu.
Dasar ember.
Harus kasih pelajaran nih orang.
Comel banget jadi orang.
Kamu mau ngapain?
Mau ngeluarin ibu dari gudang?
Mas, masa warga di kampung kita ini udah pada tahu?
Ada yang jualan ayam tiren.
Terus mereka kalau ngeliat kita kayak curiga gitu.
Pasti ibu nih yang ngerjain nih.
Ya siapa lagi lah kalau bukan ibu kamu tuh yang comel.
Aku harus kasih pelajaran buat ibuku.
Bapak, Ibu, jangan apa-apain Nenek.
Nenek nggak kasih tahu orang kok.
Kamu anak kecil, jangan ikut campur urusan orang tua.
Mau ibu marah kamu?
Tapi jangan apa-apain ini ya, Bu.
Ibu kan yang kasih tau orang-orang kalau saya jualan ayam tiren.
Iya kan, Bu?
Alah, Ibu jangan bohong deh.
Ibu itu pengen usaha saya hancur kan?
Demi Allah, Darto.
Ibu nggak ngelakuin itu.
Kalau sampai ketahuan ibu yang nyebarin isu ini.
Aku akan buang ibu ke jalanan.
Tolong keluarin ibu dari sini ya.
Saya keluarin Ibu.
Tapi ingat, Bu.
Ibu jangan pernah bicara apa pun itu.
Dan jangan pernah protes.
Ya, Pak.
masih ya pak

Kayaknya hari ini kita beli ayam tirennya kebanyakan deh.
enggak ini emang sengaja
Enggak, ini emang sengaja.
Karena kan kita dagang selalu habis.
Ya, biar lebih untung.
Takut aja nanti ayam kita nggak laku gara-gara dia.
Kok kamu baru ngomong sekarang sih?
Iya, kan dipikirnya tadinya bukan saingan dia.
Tapi makin hari makin ke sini.
Lama-lama kita rugi juga nih gara-gara dia.
Ini artinya kita harus ambil tindakan.
Ibu-ibu, ada apa ini?
Pak Haji kok tega ya jual ayam tiren sama kita-kita?
Hah? Ayam tiren?
Kalian kan sudah punya gelar haji.
Kenapa curang gitu jualannya?
Betul, Haji.
Tapi Bu, itu nggak mungkin kita lakukan, Bu.
Ini semua gara-gara Pak Haji.
Gara-gara Pak Haji saya jadi korban fitnah.
Oh, dipikirnya saya yang jualan ayam tiren.
Ya Allah, Bu Wati.